Saudara, Polres Malang menggelar olah tempat kejadian perkara kasus mobil Fortuner masuk jurang di kawasan Bromo, Malang, Jawa Timur yang menewaskan 4 orang dan melukai 5 penumpang lainnya.
Dari hasil olah TKP di Jurang Jarak Ijo Ngadas, Poncokusumo Malang, diduga kecelakaan disebabkan kelalaian pengemudi.
Pengemudi diduga melaju dengan kecepatan relatif tinggi saat melintasi turunan curam.
Dan mobil menabrak tebing hingga terpental, menabrak pembatas jalan.
Selain olah TKP, polisi juga mengevakuasi badan mobil dari jurang sedalam 80 meter.
Artinya mengindikasikan ini bisa diduga bahwa pengemudi.
Mengemudikan kendaraan dari arah timur ke barat ini dengan kecepatan.
Lumayan tinggi, gitu, sehingga pada saat menjelang terjadinya benturan dengan pembatas jalan.
Ini tidak dapat menguasai kendaraan, kemudian tidak juga melakukan pengereman. Iki motor Bandung.
Mobil SUV Fortuner jatuh ke jurang Jarak Ijo di Desa Ngadas, Kecamatan Poncokusumo, Malang. Tidak ada nyawa.
Yang memiliki kedalaman sekitar 100 meter pada Senin petang.
Amatir, tampak warga sekitar berupaya mengevakuasi para korban dari dalam jurang.
Rombongan mengalami kecelakaan diduga akibat remblong saat melintasi jalan menurun di sekitar lokasi kejadian.
Dari total 9 penumpang, 4 orang meninggal dunia dan 5 lainnya luka-luka.
Firmansyah, keluarga korban kecelakaan Fortuner yang masuk jurang Jarak Ijo di kawasan Bromo,
Sebelum mengalami kecelakaan, sering melewati jalur Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Firmansyah menyebut istri dan dua anaknya turut menjadi korban kecelakaan.
Dan tengah menjalani perawatan di Rumah Sakit Tentara Sopra di Malang.
Menurut Firmansyah, kecelakaan terjadi usai rombongan menghadiri acara ngunduh mantu di Lumajang.
Dan dalam perjalanan pulang hendak mencari kafe di sekitar kawasan tersebut.
Bupati Malang Sanusi menjenguk korban selamat SUV Fortuner yang terjun ke jurang di kawasan Bromo.
Dari 5 korban selamat, 3 di antaranya anak-anak.
Umumnya para korban mengalami patah tulang pada kaki dan tangan dan membutuhkan operasi untuk memasang pen.
Korban kecelakaan yang belum terlayani BPJS akan ditanggung pembiayaannya oleh pemerintah Kabupaten Malang.
Kalau yang ada BPJS, nanti BPJS.
Ada BPJS semua ya sudah ditanggung BPJS.
Kalau nanti yang tidak punya BPJS, nanti Pemkab yang bantu pembiayaannya.
Kita punya anggaran untuk membantu.
Kalau yang itu kita tanggung pembiayaan seluruhnya kalau dia tidak punya BPJS.